Dijuluki si rempah emas, kunyit yang bernama latin.
Curcuma longa ini telah ada dalam peradaban manusia lebih dari 4.000 tahun.
Dalam kasanah kuliner, hampir sebagian besar masakan India menggunakan kunyit sebagai rempah kunci.
Tak hanya menjadi penyedap rasa,
Warna kuning yang cantik membuat masakan India semakin menggugah selera. Halo Chef, namaste. Halo, namaste, namaste. Ini banyak rempah di depan kita, bumbu-bumbu yang sudah siap untuk dimasak. Yap, betul, Kalau untuk kuliner India itu kan memang cirinya dengan banyak rempah tersebut ya. betul, betul. Nah, tapi yang paling nggak pernah lepas dari makanan India itu yang ini. Ya, ini apa?
Sekali. Karena semua untuk warna dan dalam alami.
Ini yang bagus sekali semua untuk makanan-makanan semua warna-warni.
Atau dalam alami juga bagus ini.
Lidahnya sepertinya harus ada. Iya.
Kunit, rasa kunyit.
Flavor semua udah ada di kunyit punya dalam.
Karena itu kalau ini nggak ada yang makan, pasti yang nggak benar makanannya. Sekarang.
Takaran kunyit pada setiap hidangan berbeda.
Tergantung pada jenis masakannya.
Misalnya dal tadka, masakan tradisional India berbahan lentil.
Atau tumbuhan varietas kacang-kacangan ini.
Memiliki tekstur ringan sehingga penggunaan kunyit tidak terlalu banyak.
Ya, memberikan efek kayak keceriaan kuning tuh ya.
Banget ya, betul.
Jadi kuliner India tuh lambang semangat sepertinya.
Kita mau sayur bikin atau apa bikin, semua ada di kunyit.
Warna dal semakin manis dibubuhi garnish serpihan daun ketumbar.
Pada masakan daging atau ikan dan udang, pemberian kunyit lebih banyak.
Sebab kunyit dapat menetralisasi bau amis.
Kari udang yang diolah Chef Karan ini dibubuhi kunyit hingga berkali-kali.
Tak ada takaran pasti. Chef Karan menabuhi bubuk kunyit.
Untuk mendapatkan seberapa pekat warna kuning pada hidangan yang ia inginkan.
Ini juga udah jadi.
Kandungan antioksidan yang tinggi pada kunyit menjadikannya baik bagi pencernaan.
Kunyit tak berdiri sendiri.
Keberadaan rempah lain justru semakin meningkatkan daya serap kunyit.
Di makanan India kan ada tuh, ada mericanya, ada lemaknya.
Diutamakan sih sebenarnya lemak baik ya, yang lemak yang lebih sehat.
Ada kandungan quercetin, mungkin bisa didapatkan dari bawang.
Dan pemanasan juga mungkin tidak terlalu tinggi.
Itu akan menyebabkan kunyit tersebut atau kandungan dari kunyit tersebut ya.
Kurkuminnya itu bisa kerja secara maksimal.
Tak hanya melekat pada berbagai jenis kuliner khas negeri Bollywood itu,
Kunyit memiliki hubungan erat dengan masyarakat India.
Orang India percaya kunyit sebagai pengobatan.
Kunyit juga digunakan orang India dalam tradisi haldi.
Yakni pasta kunyit yang dilulurkan pada kulit calon mempelai sebelum upacara pernikahan.
Tapi Chef ada cerita nggak sih waktu kecil dulu?
Memang sudah terekspos dengan kunyit itu seperti apa orang India? Emang.
Memang sebenarnya ya, kalau kita unik punya cerita ya banyak semua.
Ini sebagai obat juga.
Kayak kena orang luka-luka, langsung pakai kunyit.
Di India.
India seperti itu.
Jadi dia sembuh cepat.
Oke. Jadi penting ya arti kunyit bagi orang India ya? Itu Betul.
Untuk emang sebenarnya semua penting.
Orang Indonesia kita juga pakai jamu-jamu itu, pakai kunyit juga, kunyit mentah dia.
Saya udah kunyit kering, ada mentah juga pakai kita yang langsung digiling, masak juga kunyit.
Karena orang India juga.
Kalau malam tidur juga ada yang masuk susu panas, susu panas, susu minum, susu murni, masukin kunyit.
Tinggal tidur, enak. Tidur juga bisa ini enak.
Oke. Sampai tidur nanti dari bangun pagi, aktivitas dengan kunyit. Puas ya.
Kemudian makan dengan kunyit, tidur pun dengan kunyit.
Diresep, dia resep langsung semua diwarnai.
Aroma kunyit yang kental menyeruak. Juga hilang
Ketika saya mencicipi chicken tikka masala.
Warna kuning kecoklatan perpaduan kunyit dan garam masala memberi cita rasa aftertaste yang sedikit pedas.
Garam masala merupakan perpaduan jinten, kapulaga, lada hitam, dan garam.
Ternyata tidak semua jenis daging cocok diberi kunyit.
Menurut Chef Karan, daging yang berwarna gelap seperti kambing cenderung jarang diberi kunyit.
Bahwa warna daging yang agak gelap memang tidak menarik dikasih kunyit ya, banyak.
Dan ini kan jadinya kalau kita buka kupas di sini.
Dia langsung si kunyitnya ini ngasih warna ya.
Langsung kayak kontras ke warna Kan. Ngeresep.
Biar resep langsung semua di warnanya.
Sang rempah emas selalu ada dalam setiap aspek kehidupan.
Perjalanannya yang panjang telah mengisi dunia kuliner berbagai negara di Asia, termasuk Indonesia.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.